Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengoperasikan pompa berkapasitas total 3.000 liter per detik.
Untuk memindahkan air dari Kali Sentiong ke Kali Sunter.
Langkah ini bertujuan untuk mengurangi bau tidak sedap yang timbul dari sungai.
Yang melintasi Wisma Atlet di Kemayoran tersebut.
Suku Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta Jumat petang mulai melakukan proses pemasangan 3 buah pompa.
Yang masing-masing berkapasitas 1.000 liter per detik di pintu air Honda 1, Sunter, Jakarta Utara.
Pompa buatan Amerika ini akan difungsikan untuk memindahkan air dari Kali Sentiong menuju ke Kali Sunter.
Pemindahan air ini akan menimbulkan aliran air di Kali Item.
Sehingga mengurangi bau tidak sedap yang timbul di kali.
Yang mengalir di samping Wisma Atlet Kemayoran tersebut.
Pemindahan ini juga akan menimbulkan penambahan debit air di Kalisunter.
Karena sebetulnya yang di Kalisentong karena udah terlalu lama ya.
Jadi mungkin lebih besar bebannya. Kalau di sini kan lebih.
Relatif lebih baik. Satu lagi.
Kali Sunter ini kan dia alirannya ada sumbernya.
Kalau Kali Sentiong ini sangat kecil sekali dari sungainya.
Jadi pencampurannya relatif lebih pekat ya dibanding kali dari Sunter.
Pompa berkapasitas 3.000 liter per detik ini disebabkan oleh kinerja 15 pompa.
Milik Kementerian PUPR dan Dinas Tata Air DKI Jakarta.
Yang dioperasikan sebelumnya tidak berjalan.
Maksimal karena kurangnya kapasitas debit air yang dapat dipindahkan.
Tiga pompa yang dipasang di muka pintu air Honda 1 ini berjenis submersible hydraulic pump.
Dalam pengoperasiannya, pompa-pompa ini akan dibenamkan dalam aliran air Kali Item.
Jadi ini kan pompanya seperti yang terlihat itu, pompa tersendiri.
Nanti akan dimasukkan, dicemplungin, itu namanya submersible.
Kemudian bekerjanya ini adalah menggunakan penggerak atau.
nanti ini akan diperbaiki
nanti ini akan diperbaiki
Engine-nya akan menggerakkan pompa hidrolisnya dengan oli.
Jadi ini ada bak penampung oli.
Nanti olinya yang akan didorong untuk memutar impeller yang ada di pompa.
Ketiga pompa ini ditargetkan dapat beroperasi mulai Sabtu pagi di pintu air Honda 1.
Sedangkan 15 pompa air milik Kementerian PUPR maupun pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang sebelumnya beroperasi akan digunakan sebagai pompa cadangan.
Edi Dwirianto, Jakarta.